Ya kamu lah, Mas, yang cemburu.
Kamu gak mau kalau istri kamu dideketin sama laki-laki lain.
Tak berupaya. Kamu tenang aja lah, Mas.
Kalau misalkan ada laki-laki yang deketin aku.
Aku boleh telepon papa ya?
Titip salam buat papa.
Tolong jangan pikirin pernikahan aku sama Mas Al ya.
Aku baik-baik aja kok, Pa.
Papa tahu aku kan?
Dan aku masih tetap dengan keputusan aku kok, Pa.
Aku mau yakinin ke papa.
Dan aku akan baik-baik aja.
Papa gak usah khawatir.
Papa gak usah mikirin ini ya.
Mas Al juga titip salam ke papa.
Papa baik-baik di sana.
Jaga kesehatan.
Ya.
Yaudah, Pa.
Aku tutup telepon dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Masuk, masuk.
Semoga yang kamu bilang itu benar ya, Andin.
Semoga ini benar.
semoga ini benar
Terima kasih, Pak.
Pagi-pagi udah di rumah mama?
Tadi aku lihat mama ke rumah Al.
Itu sebenarnya ada apa sih, Ma?
Ada masalah serius?
Ma.
Asal mama tahu ya.
Mbak Andin itu kakak aku.
Walaupun.
Aku nggak terlalu akrab sama dia.
Tapi aku harus tahu ini sebenarnya ada apa.
Mama akan cerita.
Tapi nggak di sini, Elsa.
Hore.
Aku mau princess.
Sama papa. Iya sayang. Kamu senang sekali ya. Boleh diukur dulu untuk badannya. Adiknya minggir sini ya.
Aku seneng, Pa. Aku jadi princess. Papa jadi prince.
Aku memang belum dicintai sama Mas Alpa, tapi aku bahagia.
Karena ada Rena.
Yang mempersatukan aku dan Mas Al.
Jadi aku mohon, Pak, tolong Papa jangan menangis lagi untuk aku.
Kok Andin sedih gitu mukanya? Kenapa ya?
Mama sekarang cerita sama aku. Ini ada apa sebenarnya?
Oke, Mama akan cerita.
Tapi tolong kamu jangan sampai kasih tahu soal ini sama siapa pun ya.
Aku janji gak akan kasih tahu siapa pun.
Andin dan Al menikah tanpa cinta, Sa.
Aldebaran menikahi Andin.
Supaya dia mendapatkan hak adopsinya.

Mereka berdua membuat surat perjanjian.
Dan di dalam surat perjanjian itu tertulis.
Dalam kurun waktu 6 bulan, kalau Andin tidak bisa membuat Al jatuh cinta.
Maka Andin akan menyerah.
Dan mereka bercerai.
Ampun.
dan mereka akan menyerah
Kan selama ini mereka tuh kelihatannya mesra banget, Ma.

Mama juga sangat kecewa.
Mama gak nyangka Al bisa seperti itu.
Papa sekarang itu lagi sedih sekali, Elsa.
Mbak Andin itu beruntung banget bisa dapetin Al.
Aldebaran gak cinta sama dia.
Mama ingetin sekali lagi sama kamu.
Tolong jangan sampai kamu cerita sama siapa pun soal ini.
Karena mama udah janji sama papa untuk gak cerita sama siapa pun.
Termasuk kamu, Elsa.
Kalau Papa sampai tahu.
Mama cerita sama kamu.
Pasti papa akan marah.
Papa berangkat kantor dulu ya.
Rena semangat sekolahnya.
Iya, Pa, aku mau pintar kayak papa.
Kayak papa ya.
Yaudah, Papa berangkat kerja dulu ya.
Asik ke sekolah.
Terus ketemu Om Baik.
Mas Nino mau ketemu sama Rena?
Kayaknya sih gitu.
Gue juga gak ngerti sih.
Kenapa tiap hari pengen ketemu sama Rena terus?
jangan selalu ah
pengen mau jumpa
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu dari mana?
Diajakin ngopi sama Elsa. Tadi aku ketemu sama dia, Pa.
Kamu gak cerita sama Elsa kan?
Masalah Al sama Andin?
Kan aku udah janji sama kamu gak boleh bilang siapa-siapa.
Oke. Makasih ya.
Ya Tuhan, lagi-lagi aku bohong deh sama papa.
Semoga mama gak cerita sama Elsa.
Aku ke belakang dulu ya, masak buat makan siang kita nanti. Oke?
Selamat pagi, Pak.
Pak Nino akan datang ke sekolah Reina.
Kayaknya nggak mungkin Nino cuma pengen ketemu Reina.
Kemungkinan besar Nino udah tahu soal masalah pernikahan gue dan Andin.
Ayo, kita tunggu mama dulu.
Silakan, Bu.
nanti dia akan datang ke sekolah reina
Ayo, sayang. Awasin Nino.

Good morning. Good morning. How
terima kasih pak randy
Green. What?
Ampun, Rena ini pinter banget ya.
Mamanya dosen muda, papanya pengusaha.
Ya pasti anaknya pinter lah.
Ancusnya juga pinter.
Makasih ya, Mir.
Gue boleh tanya sesuatu gak sama lo?
Maaf nih, gue bukan mau kepo.
Gue perhatiin tadi tuh pas di tempat bikin baju.
Terus muka lo kayak kelihatan sedih gitu.
Malah sempet nangis.
Ini sebenarnya ada apa sih?
Gak ada apa-apa kok.
Gak apa-apa sih kalau lo belum mau cerita.
Jadi ingat ada Mirna.
Jadi kapan pun lo butuh gue.
Mas Nino?
Kamu ngapain sih, Mas, ke sini?
Aku mau ketemu sama Rena tadi.
Udah deh, Mas.
Aku udah bilang sama Rena.
Ya tapi kan aku ini orang tuanya Rena.
Kenapa kamu gak minta izin dulu sama kami berdua?
Aku juga ke sini sebenarnya ingin.
Ingin bicara dengan kamu.
Aku rasa gak ada yang perlu harus dibahas lagi sih, Mas.
tidak ada yang perlu dibahas lagi sih mas
Kok kayaknya Pak Nino serius banget ya.
Ada apaan ya?
Setelah ini aku gak akan datengin kamu seperti ini lagi.
tidak ada yang mau ngomong sama andin
tidak ada yang mau ngomong sama andin
sebentar ya mir
Gue jadi penasaran dah.
Mau bicara apaan ya Pak Nino sama Andin?
Gue kayaknya penting banget.
Kemarin aku sempat dengar.
Pembicaraan kalian di.
pembicaraan karyan di playground cafe
Kamu menikah dengan Aldebaran.
Itu.
itu tanpa cinta
itu tanpa cinta
itu tanpa cinta
itu tanpa cinta
itu tanpa cinta
Aku.
aku udah bener minta maaf din
Kalau aku sudah bikin kamu sangat kecewa.
Dengan aku meninggalkan kamu dan.
Menikah dengan Elsa.
Kamu jangan lakuin ini.
Hanya karena kamu ingin membalas aku.
Jangan lakuin sesuatu.
Hanya untuk melukai aku.
Dengan kamu jalanin pernikahan tanpa ada rasa cinta.
Aku gak mungkin lihat kamu seperti ini, Din.
Aku gak tega ngeliat kamu jalanin hidup dengan tersiksa.
Jadi tolong, Din.
Jangan lakuin itu.
mahu lihat ceritaku

Maaf.
di dalam keras
Ya.
Kalau ngomong tolong jangan sembarangan ya.
Aku menikahi Mas Al.
Karena aku mencintai dia.
Dan aku sudah hapus cintaku sama kamu.
Aku masih di dunia.
Ini melihatmu dari jauh bersama dia.
Ketika aku sudah menerima lamaran Mas Al.
Karena aku bukan wanita murahan, Mas.
Dan aku juga gak mungkin balas dendam.

Waktu.
Ku terpaku, aku meminta.
Walau tanpa kata, cinta berupaya.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di.
Aku merindukanmu.
aku merindu kamu
Benar minta maaf, Din.
Dengan aku meninggalkan kamu dan.
Menikah dengan Elsa.
Kamu jangan lakuin ini.
Hanya karena kamu ingin membalas aku.
Hanya untuk melukai aku.
Dengan kamu jalanin pernikahan tanpa ada rasa cinta.
Gak dapat sampai akhir lagi.
Ini saya kirim langsung ke Pak Al.
Aku benar-benar minta maaf, Din.
Dengan aku meninggalkan kamu dan.
Menikah dengan Elsa.
Kamu jangan lakuin ini.
Hanya untuk melukai aku.
Dengan kamu jalanin pernikahan tanpa ada rasa cinta.
Kalau Andin mau menikah sama gue untuk membalas Nino.
Apa sebenarnya Andin memang gak cinta sama gue?
Dan gimana kalau Nino kembali mengejar Andin karena tahu kalau gue gak cinta sama Andin?
Apalagi kalau tahu gue udah gak menafkahi Andin secara batin.
Kalau aku sudah bikin kamu sangat kecewa.
Dengan aku meninggalkan kamu dan menikah dengan.

menikah dengan elsa
Kenapa gue jadi kepikiran video ini terus ya?
Ma, kalau misalkan suami beliin istri bunga.
Pasti istrinya itu adalah wanita yang paling bahagia di dunia.
Kamu ke ruangan saya sekarang ya.
Ada apa ya, Pak?
Tolong kamu pesankan buket bunga yang paling bagus sekarang.
Bunga? Untuk siapa, Pak?
Oh, untuk istri Bapak.
Ya siapa lagi?
Baik, Pak. Kalau gitu saya permisi.

Gak.
Ada apa kamu telepon saya?
Tadi pagi saya ke rumah kamu loh, Al.
Saya nggak bisa bicara dengan kamu ya.
Eh, tunggu, tunggu.
Tunggu sebentar, saya belum selesai ngomong.
Tadi saya lihat kamu ditampar sama mama.
Dan saya juga dengar.
Kok ternyata kamu tidak mencintai Andin.
Itu bukan urusan kamu.
Luar biasa sekali ya sandiwara kamu selama ini, Al.
Masih aneh aja sih.
Kalau kamu emang gak cinta sama Mbak Andin.
Tapi kenapa kamu memberikan Reina ke pelukan Andin?
Tujuan saya cuma satu, Elsa.
Membongkar kebohongan besar kamu dan juga Mama Sarah.
Yang sudah membohongi Andin dan juga Papa Surya.
aku sudah berani untuk melawan mereka
Kamu jangan berani-beraninya ya.
Sangat berani, Elsa.
Dengarkan saya, Elsa.
Untuk melawan orang yang licik seperti kamu.
Dibutuhkan orang yang 10 kali lebih cerdik daripada kamu, Elsa. Dan orang
Itu adalah saya.
Kamu salah melawan saya, Elsa.
Salah besar kamu.
Saya tidak akan pernah diem saja.
Mak. Iya. Aduh, aduh, aduh, aduh.
Maaf Bu Bos, ini ada kiriman bunga buat Bu Bos.
Cie, yang dapat kiriman bunga.
Asik, Mama dapat bunga dari Papa.
Tumben Mas Al kirim aku bunga.
Kemarin-kemarin mesti paksa dulu baru beliin aku bunga.
Mas Al romantis juga.
mama senangnya dapat bunga
Mama.
yuk kita masuk
randy duluan ya
Dapat bunga.
Mukanya langsung senyum.
Senyum.
Mas Al kirimin aku bunga.
Dia bilang dia akan berusaha untuk mencintai aku.
Semoga Allah mengabulkan doaku.
Agar Al mencintai Andin.
Bunganya cantik banget.
Pak Al. Ya, sorry.
ini aku yang harusnya sisters
Bisa.
Saya suka. Lah.

kayaknya cipta kan
mana dia orangnya delimit
Yang lalu aku pesen.
namanya udah koska
domang asah ya
cepet banget ya sampenya

eh ilah ayang geki

Mana itu fotonya Mas Dul sama kado yang Kiki kasih?
Saya belum sempat.
Belum sempat ya?
Kan Mas Randy kan sibuknya ngalahin artis sinetron.
Padahal kan kadonya ada di bagasi.
Mau cari orang yang buat benerin.
Tapi belum sempat lagi.
Mas Randy sama kado yang Kiki kasih.
Soalnya Kiki pengen tahu kalau Mas Randy itu.
Suka menghargai pemberian orang.
Jadi Kiki biar tahu gitu, Mas.
Kalau Mas Randy itu nggak bakal ngebuang.
Atau ngerusak barangnya.
Kiki mau minta tolong boleh ndak?
Kiki minta tolong anterin beli.
Soalnya si apa itu namanya?
Tukang yang langganannya itu HP-nya tuh mati.
Oh, Mas Randy.
Mas Randy baik banget sih sama Kiki.
Mas, bukain bagasinya, Kiki mau naruh galonnya.
Di bagasi kan ada muknya Kiki.
Ah, Ki, disimpan di kursi belakang aja ya.
Ya masa disimpan di kursi belakang.
Kan ini galonnya kan kotor, Mas.
Yaudah sini, biar saya yang simpen di bagasi ya.
Kamu langsung masuk aja. Ya.
Mas Randy ini kok makin ke sini makin gentleman banget sih.

Tadi lucu ya mama ya, mama senyum-senyum sendiri gitu ya. Rena.
Kasih tau Oma, Mama dapat bunga. Mama dapat bunga. Mama dapat bunga.
Dari siapa, Mir?
Ih, Bu Bos, dari siapa lagi kalau bukan dari Pak Bos?
Andin tuh kayak kesenengan banget dapet bunga dari Pak Bos.
Langsung lari ke kamar.
Ini bunga dari Al.
Duh, syukurlah. Kalau gitu berarti masalah kamu sama Al udah selesai ya.
Mama senang sekali.
Al sudah banyak berubah.
Maksudnya sifatnya dari yang tadinya kaku.
Sekarang jauh lebih hangat dan romantis.
Mungkin karena aku percaya kali ya.
Karena aku percaya Mas Al itu memang orang yang baik.
Mama terima kasih sama kamu.
Dulu tuh mama sempet takut loh.
Takut gak ada perempuan yang mau deket deket sama Al karena sifatnya.
Ternyata ketakutan mama salah.
kita lagi mulai dari rumah
ada yang lagi
Eh, eh, eh, eh, eh.
Ini Pak, ada kiriman bunga untuk Ibu Andin.
bunga buat siapa
Buat Ibu Andin, Pak.
Kenapa bisa ada bunga lagi?
Sih.
ada bunga lagi
Tapi bunga yang saya pesan udah sampai kok.
Masa sih, Pak?
Tapi tadi saya disuruh antar ke sini, Pak.
Ini foto bunganya terlampir ya.
Jadi bunga yang tadi Andin kirim fotonya itu dari siapa?

Cantik sekali bunganya.
Ada di kamar.
Terima bunga dari kamu.
Apa yang kamu lakukan tuh.
Menurut mama keren sekali.
Aku ke kamar dulu ya.
Pasti dia udah heboh, udah joget-joget.
On the way sih gitu-gitu.
Kamu benar, Mir.
Kalau setiap hari Al kasih bunga ke Andin.
Pasti rumah tangga mereka jadi semakin harmonis dan juga romantic.
Kamu kasih aku bunga lagi, Mas.
Banyak banget loh mas bunganya.
Kamu bikin taman di dalam kamar?
Itu bunga dari siapa?
Ya bunga dari kamu lah, Mas.
Dari siapa lagi emangnya?
Saya tanya itu bunga dari siapa?
itu bunga dari andi
itu bunga dari andi

bukan dari andi
bukan dari andi
bukan dari andi
apaan sih mas
Aku nggak tahu dari siapa, orang orang dikirim.
Aku pikir dari kamu.
Bunga yang mau saya kasih ke kamu tuh ini.
Jadi jawab pertanyaan saya.
Itu bunga dari siapa?
Siapa yang udah berani-berani kirim bunga ke Andin.
Udah tahu sekarang Andin jadi istri gue.
kenapa dia pake kering bunga segitu
Mas, jangan salah paham dulu.
Mungkin bunga itu salah kok Mas kirimnya.
Mendingan nanti aku telepon aja deh, Mas.
Kan tadi ada kartu ucapannya kan?
Biar dia ambil lagi bunganya dari sini.
Kok mereka jadi berantem gitu ya?
Iya, saya juga nggak tahu.
Harusnya kan mereka happy ya, Mir.
Ah, nggak usah, nggak usah. Biar saya sama Uya aja yang bawanya.
Bantuin saya ya, ambil galon.
Lapangan susah aja.
Ngeluh mulu sih.
Lah, Mas Randy ki piye sih?
Kok nggak ditutup bagasinya?
Kado yang Kiki kasih buat Mas Randy.
Ini Ki, ini tuh.
Kalau Mas Randy emang gak suka.
Harusnya Mas Randy tuh ngomong sama Kiki.
Emang bener mas kata Uya.
Kalau Kiki itu cuma halu.
Bisa dapetin Mas Randy.
Itu Al sama Andin kenapa sih berantem terus?
Saya juga bingung, Bu, sebenarnya.
Sedih, Bu, ngeliat Andin juga berantem sama Pak Bos terus.
Bentar bentar akur, bentar bentar berantem.
Malam ini Rena tidur sama saya ya.
Biar kamu sama Andin, oke?
Oma juga gak tahu, sayang.
Lagi banyak pikiran mungkin.
Kok dia belum masuk kamar sih?
Apa dia masih marah soal bunga ini?
Halo, Bu. Ya? Mohon maaf, untuk pemesan tersebut tidak ingin namanya disebutkan.
Oh yaudah, saya rasa kayaknya bunganya tuh salah kirim deh.
Boleh diambil lagi nggak?
Baik, Bu, besok pagi kami ambil ya.
Tapi kalau nanti Nino tahu gue tanya soal bunga itu.
Dia pasti bakal sindir gue karena dia udah tahu gue tuh gak cinta sama Andin.
Mas, aku bikinin kamu teh, ya.
Kali aja bisa bikin kamu relax.
Kamu bisa gak sih tinggalin saya sendiri?
Mas, kau pikir yang kirim bunga itu Nino ya?
Terus apa lagi?
dia kan yang tau masalah kita
Dia dengerin masalah kita.
Dia tahu soal surat perjanjian yang kamu buat.
Iya, dia tahu.
Tapi kan dia punya istri.
Dan gak mungkin lah Mas dia selancong itu.
Dan aku juga udah telepon sama toko bunganya.
Besok pagi nanti diambil.
Kamu gak usah cemburu ya.
Siapa yang cemburu?
Ya kamu lah mas yang cemburu.
Kamu gak mau kalau istri kamu di

Tenang aja lah, Mas.
Kalau misalkan ada laki-laki yang deketin aku.
Yang ada saya malah ngantuk nanti.
Ini kerjaan saya masih banyak soalnya.
Kamu tidur duluan aja sana.
Aku tidur duluan ya.
Kamu tidurnya jangan sampai malam-malam.
Nanti masuk angin lagi.
Selamat malam ya, Mas.

Kiki lagi sedih, Mbak. Ya tahu lu lagi sedih. Kan lu lagi nggak joget-joget, lagi nangis begini.
Pertanyaan gue, lu kenapa bisa sedih begini?
Kiki disadarkan sama keadaan, Mbak. Kalau Kiki mendingan gak usah halu lagi karena.
Mas Randy itu nggak mungkin suka sama Kiki. Ntar lain aja, Mbak. Kiki mau resign.
Ngejar-ngejar Mas Randy. Bahasa lu resign, emang lu lagi kerja gimana sih? Lu mau
Resign dari sini.
Iya, nggak maaf cantik, demplon, ya ampun. Emang lo ditolak sama
Gak tahu ini namanya bisa disebut penolakan apa bukan, Mbak Mirna.
Mbak. Apa? Bantuin Kiki move on ya. Kamu move.
Gebetan yang lain. Biar Kiki bisa lupain Mas Randy.
Gebetan yang lain. Ntar gue pikir-pikir dulu. Siapa yang lagi nganggur gitu.
Ah, gue tahu siapa. Pasti lu juga demen. Siapa?
Oh iya, aduh. Gak ada yang.

Masa kayak gitu?
Dikasih kok Kiki.
Ya udah, ntar juga datang sendiri. Kan lu orangnya baik, ntar juga dapetin yang baik.
Mungkin emang gue aja yang berlebihan.

yang yang kita mismo
Payah lo, Al.
Lo udah cemburu ke Andin.
Lo udah makin gak bisa kontrol perasaan lo ke Andin.
Takdir apa sebenarnya yang sedang kurencanakan untukku?
Udah dikirim tadi bunganya?
Thank you banget ya.
Udah tenang aja.
Tapi model yang lain ya.
Nino makin jarang bersikap romantis ke gue.
Gimana kalau nantinya dia tahu?
Lama banget kamu baliknya.
Tapi kamu udah balik ke sini sih.
Udah gak marah kan sama aku?
Ada kiriman bunga lagi.
Taruh di ruang tamu.
Kamu bilang katanya bunganya mau dibelikan lagi ke tokonya.
Terus kenapa ini dikirim lagi ke sini?
aku gak tau mas
Aku nggak tahu, Mas.
Kemarin yakin banget dia gak bakal ngirim bunga lagi ke kamu.
Yang kirim bunga ini ke aku.
Lo.
Ceritanya iki piye sih, Mbak?
Ada yang kirim bunga gitu maksudnya?
Ya gue juga gak ngerti sih, Ki.
Tapi emang Andin tuh nerima bunga.

Gak ngerti dari siapa.
rada kesel gitu deh
Bos rada kesal gitu deh.
Terus ternyata yang kirim bunga itu bukan Mas Al.
Ya itu juga gue kagak ngerti, gue kagak paham.
Soalnya setiap Andin nerima bunga.
Mak.
Kiki tahu nggak?
Pasti Mas Al itu cemburu kan kalau Mbak Andin.
Nerima kiriman bunga.
Dari orang lain. Bisa jadi sih.
Makanya sih Mas Al.
Punya istri cantik malah dimarah-marahin mulu.
Giliran sekarang kalau udah mau dipepet sama cowok lain.

Miss Kiki.

Aku mau makan roti dong buatan Miss Kiki.

Selai kacang dan stroberi.
Baiklah, Tuan Putri.
Tuan Putri.
Ikut Kiki ya. Mau dong.
Iya.
Aduh, manis banget.
Tengok.

Aku
tak ada perjanjian sama abajo
Berani banget Nino nantangin gue kayak.
Terus bilang dia nggak mungkin.
Kenapa Nino masih ngirim bunga itu?
Mas, mas, mas, mas, kamu mau ke mana sih?
Mas, tolong dong mas, kamu jangan emosi, kamu tenang dulu.
Kita bisa bicara baik baik.
Terus sekarang saya mesti gimana nih?
Harus ketawa, harus senang.
Kamu nerima bunga itu dari Nino harus senang saya.
Ini ada apa lagi sih?
Ya, buka gerbang.
Nanti aja ya, Ma. Nanti aku jelasin ya.
Ke klaster Nirwana ya, Jalan Asoka.
Ya, siap, Bu.
Aku yakin Mas Al pasti ke rumah Mas Nino.
Mendingan aku telepon Mas Nino deh buat kasih tahu ke dia.
ya siap mak
Coba aku telepon balik.
Enggak, ini tadi mau nelfon kantor tapi.
Yaudah kita sarapan yuk. Mama udah nungguin.
Nino, Mama udah bikinin.
Bubur ayam kesukaan kalian berdua.
Papa lagi mandi, tapi sebentar lagi ke sini.
Saya nggak perlu basa-basi sama Anda.
Sekarang juga temui saya di jalan depan kelas rumah Anda.
Kalau Anda nggak datang.
Saya akan pergi ke rumah Anda dan saya akan dobrak pintu rumah Anda.
Kenapa, Tar?
Pagi-pagi udah bengong.
Kayak gue dong.
Sekarang udah gak bingung lagi sejak ada.